Lalu seberapa besar kekayaan Patrialis Akbar di laporan harta kekayaan penyelenggara negara yang dikantongi Komisi Pemberantasan Korupsi?
Ya, berikut kami hadirkan datanya.
Di tahun 2011, Patrialis memiliki harta kekayaan sebanyak 5,1 miliar rupiah dengan rincian harta bergerak senilai 3,1 miliar rupiah.
Terdiri dari alat transportasi, usaha, logam mulia, dan giro. Sedangkan harta tidak bergerak sebanyak 2 miliar rupiah.
Harta hakim MK ini melonjak dua kali lipat menjadi 10,4 miliar di tahun 2020.
Harta bergerak tercatat 4,3 miliar rupiah dan harta tidak bergerak 6,1 miliar rupiah.
Di LHKPN ini, Patrialis memiliki surat berharga senilai 5.000 dolar Amerika.
Kekayaan Patrialis di tahun 2013 kembali naik sekitar 50%.
Mantan politisi Partai Amanat Nasional ini melaporkan.
Harta sebanyak 14,9 miliar rupiah. Ini sudah termasuk utang 2,3 miliar rupiah.
Patrialis memiliki harta bergerak senilai 3,4 miliar rupiah dan harta tidak bergerak 13,7 miliar rupiah.
Dan simpanan surat berharga senilai 5.000 dolar Amerika.